Berikut daftar perolehan medali sementara di ajang SEA Games 2023 di Kamboja.
Kontingen Indonesia mendulang emas pada hari pertama SEA Games ke-32 Kamboja.
Total 8 medali emas berhasil diraih atlet-atlet Indonesia.
Dengan koleksi 8 medali emas ini membuat Indonesia bertengger di peringkat kedua.
Total Indonesia telah meraih 26 medali hingga Minggu pagi.
Sementara tuan rumah Kamboja masih kokoh di puncak klasemen perolehan medali.
Sementara dengan 19 emas, 11 perak, dan 10 perunggu.